Tatang, tunggu Tang.
Tang, tunggu, Tang.
Ada apaan, Kang Ujang?
Jangan marah atuh, Tang.
Begini, Tang, saya mau pinjam kacamata Rembo, boleh ya?
Alah, Tang. Kacamata aja. Hilang saya ganti, ya.
Jangan ah, nanti rusak.
Ya betul juga Pak Ustadz ya.
Bukan betul juga. Betul sekali.
Kamu kenapa cium tangan seperti itu?
Emang yang bener gimana?
Ya biasa aja tuh cium tangan mah.
Ya kayak begini. Nah, gitu.
Kenapa jadi mama yang cium tangan kamu?
Ih, ih, ih, Mams mah jangan marah-marah.
Janji ya nanti nonton film Korea ya.
Pak Kemet, Pak Kemet, Pak Ustadz.
Saya lagi memikirkan bagaimana caranya membangun Ciraos.
Menurut saya mah ikut aja pilkades, Pak Ustadz.
Saya mah bukan orang yang gila jabatan, Dang.
Siapa yang bilang situ gila jabatan?
Trio kuek kuek. Lagi ada apa nih? Pasti hari song, hari-hari omong kosong.
Kum. Aduh, kalau mereka ngomong teh jangan didengerin. Orang mereka suka.
Berantem sendiri sama istri mereka masing-masing. Kalau kamu dengerin yang
Ada malah sesat nanti kamu. Yang boleh nasihatin kamu itu cuma saya, Kum. Malah.
Harus kamu dengerin. Kenapa? Karena saya selalu mesra sama si Iko.
Iya ya, Kang Dadang gak pernah berantem sama istrinya, sama si Iko.
Iya. Si Dadang bukannya nggak pernah berantem sama si Iko. Ikonya capek.
Berantem sama dia. Kita aja males ngeladenin dia, apalagi istrinya. Masa Kang Dadang
Pamerin barangnya sendiri ke istrinya? Nggak mungkin, Ceng.
Ya udah, kacamatanya di rumah, Kang.
Tapi ingat, kacanya jangan sampai disentuh sama tangan.
Febri gak mau ibu sama bapak pisah.
Nanti Febri tinggal di mana?
Sobri gak mau tinggal sama nenek.
Sekolah Febri gimana?
Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Kamu pulang ya.
Ngapain kamu nginep di musola terus?
Udah pulang, udah kayak gak punya rumah aja.
Jelasin semuanya ke Esi.
Terus setelah saya bayarkan sama Esi.
Masalah jadi selesai begitu.
Masalah akan selalu ada.
Kita ini salah.
Dan tidak ada yang bisa memperbaikinya.
Apanya sih yang salah, apanya?
Seharusnya mencari nafkah itu kita laki-laki.
Kita keluar mencari rizki.
Membawa pulang untuk anak.
Ini malah perempuannya yang keluar.
Cari rizki pulang untuk suami dan anaknya.
Yang benar itu Koswara.
Untuk anak dan istrinya.
Istrinya tidak diperbolehkan sama dia untuk kerja.
Itu yang benar.
Kamu kok aneh sih, Kum?
Kamu bangga sekali sama Koswara?
Kamu dikasih apa sih sama dia?
Dibilangin apa sih sama dia? Hah?
Kadang-kadang aja kita nggak sadar.
Kalau Koswara ada di sekitar kita.
Bintang memang seperti itu.
Bintang itu bukan karena cahayanya yang terang.
Tapi karena sekelilingnya gelap.
Kamu jangan mengalihkan obrolan.
Kamu jangan ikut ikutan Koswara.
Ya begini di kampung ini.
Yang waras dibilang stres.
Yang stres malah dibilang waras.
Saya emang gak stres, Kum.
Ini dia nih yang stres nih.